Saudara, bencana tanah longsor dengan material bebatuan dari tebing setinggi 60 meter menimpa sebuah rumah di Ngawi, Jawa Timur.
Akibat longsor, dinding rumah warga jebol tertimpa batu berukuran besar.
Batu berukuran besar jatuh dan menimpa sebuah rumah warga di Desa Karanggupito, Kecamatan Kendal, Ngawi, Jawa Timur.
Longsor terjadi saat pemilik rumah bersama keluarga tengah menghadiri acara buka puasa bersama di rumah tetangganya.
Warga bersama relawan, TNI, Polri berupaya membersihkan material longsor berupa lumpur dan batu besar.
Kerusakan terjadi pada bagian dapur dan dinding dan juga ruang tamu.
Pemilik rumah masih khawatir jika longsor susulan kembali terjadi karena intensitas hujan yang masih tinggi.
Pohon-pohon akhirnya terakhir menumpah rumah saya.
Jebol itu kan dindingnya sampai keadaannya itu tempat dapur bersih.
Bapak di temannya itu samping kanannya.